Dunia pendidikan di Kabupaten Mojokerto kembali dikejutkan dengan perkelahian siswi SMA yang viral di media sosial.
Dalam video berdurasi 29 detik tersebut tampak mereka berkelahi masih menggunakan seragam sekolah.
Video perkelahian pelajar di Kabupaten Mojokerto inilah yang viral di media sosial seminggu terakhir.
Video yang tersebar di media sosial Facebook ini bahkan berkali-kali ditonton warganet dan dibagikan ratusan kali.
Dalam video ini, kedua pelajar yang masih mengenakan seragam sekolah lengkap saling serang.
Meskipun sempat dilerai oleh pengendara yang melintas di lokasi kejadian.
Kedua pelajar justru saling mencaci dengan kata-kata kotor.
Video perkelahian berdurasi selama 29 detik ini.
Melibatkan dua pelajar perempuan yang salah satunya diduga merupakan pelajar dari SMA Negeri Kutorejo, Kabupaten Mojokerto.
Sedangkan satu pelajar lainnya adalah pelajar SMP di Kecamatan Gondang.
Sementara, pihak sekolah SMA Negeri 1 Kutorejo berencana akan memanggil salah satu siswanya yang terlibat perkelahian tersebut.
Bahkan, pihak sekolah secara tegas akan memberikan sanksi sesuai dengan peraturan sekolah.
Dari catatan sekolah memang anak ini dalam proses pembinaan.
Pembinaan kalau di sekolah kami itu ada gerakan disiplin sekolah atau GDS.
Itu sudah dibina karena anak ini ada beberapa hari juga tidak masuk, nah, sehingga dalam catatan GDS ya.
Video viral perkelahian dua pelajar perempuan tersebut.
Tidak hanya mencoreng dunia pendidikan di Kabupaten Mojokerto,
Namun juga menuai kritikan dan berbagai komentar pedas dari ratusan netizen.